Kita ke informasi pertama, Presiden Joko Widodo meninjau stasiun MRT Bundaran Hotel Indonesia.
Untuk melihat kesiapan penerapan prosedur standar new normal di sarana publik.
Aparat Polri dan TNI dilibatkan dalam pendisiplinan masyarakat dalam menaati protokol kesehatan.
Presiden Jokowi tiba di stasiun MRT Bundaran HI pada pukul 9 pagi.
Presiden didampingi Panglima TNI Marsikal Hadi Cahyanto dan Kapolri Jenderal Idham Azis.
Berkeliling di dalam stasiun dan dilakukan pengecekan suhu tubuh.
Presiden Jokowi mengatakan pengerahan TNI dan Polri di titik-titik keramaian.
Untuk mendisiplinkan masyarakat bertujuan agar masyarakat mematuhi protokol kesehatan.
Sehingga kurva penyebaran menurun.
Tidak hanya di Jakarta, namun juga di provinsi lainnya dalam menjalankan pola hidup new normal.
Program New Normal ini merupakan salah satu langkah yang diambil Presiden Jokowi.
Untuk hidup berdampingan dengan COVID-19 selama belum ditemukannya vaksin.
Program ini mulai melonggarkan ketentuan dalam
PSBB namun tetap menerapkan protokol kesehatan.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Pagi hari ini saya datang ke stasiun MRT dalam rangka untuk memastikan.
Bahwa mulai hari ini akan digelar.
Oleh TNI dan Polri.
Pasukan untuk berada di titik-titik keramaian.
Dalam rangka mendisiplinkan, lebih mendisiplinkan.
Masyarakat agar mengikuti protokol kesehatan.
Sesuai dengan PSBB.
Akan digelar di 4 provinsi dan 2.
Kabupaten kota mulai hari ini, sehingga kita harapkan.
Kedisiplinan yang kuat dari masyarakat akan semakin terjaga.
Dan kita harapkan nantinya dengan dimulainya TNI dan Polri.
Ikut secara masif mendisiplinkan masyarakat ini, menyadarkan masyarakat.
Mengingatkan masyarakat, kita harapkan kurva dari penyebaran COVID ini akan semakin menurun.
Kita melihat bahwa R0 dari beberapa provinsi sudah di bawah 1.
Dan kita harapkan akan semakin hari semakin turun dengan adanya digelarnya pasukan dari TNI dan Polri di lapangan secara masif.
Saya rasa itu yang bisa saya sampaikan pada kesempatan yang baik ini.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Selanjutnya biar diteruskan oleh Panglima TNI dan Kapolri serta Gubernur.
Dari data yang ada di 4 provinsi dan 25 kabupaten kota, ada 1.800 objek.
Yang akan kita laksanakan pendisiplinan tersebut.
Dalam tahap pertama ini kita laksanakan secara serentak di empat tempat, yaitu di DKI Jakarta, khususnya adalah di Bundaran HI.
Kemudian di wilayah Bekasi. Berikutnya adalah Provinsi Jawa Barat.
Pelaksanaan pendisiplinan dilaksanakan secara bertahap.
Jadi yang menentukan PSBB ini diperpanjang atau tidak itu bukan sebenarnya bukan pemerintah, bukan para ahli.
Yang menentukan adalah perilaku seluruh masyarakat di wilayah PSBB.
Bila seluruh masyarakat wilayah PSBB.
Memilih untuk taat, maka PSBB-nya bisa berakhir.
Bila masyarakatnya tidak, ya PSBB-nya terpaksa harus diperpanjang.
Jadi nanti sesudah itu kita akan sampaikan protokol-protokol khusus untuk DKI Jakarta.
Karena tiap wilayah memiliki karakternya yang berbeda-beda.
Begitu ya, terima kasih.